Anak yang bersinar. Dahulu kala, di kota Sedani yang indah, hiduplah seorang wanita tua bersama cucunya.
Charles dan Celine. Mereka saudara kembar, dan jika Celine tidak berambut panjang, orang tidak akan bisa membedakannya. Charles dan Celine senang bermain dengan mainan mereka.
Oh tidak, aku merusak mainanku.
Di luar sudah sangat gelap.
Mengapa kau terlihat sangat sedih, Nak?
Dia merusak mainannya, Nenek.
Oh, aku tahu.
Nenek, maukah kau memberitahu kami?
Kisah hutan Fontomia itu akan mengembalikan senyum besar kentang ini.
Hutan Fontomia adalah hutan di pinggiran Sedani.
Diakini bahwa hutan itu penuh dengan makhluk ajaib seperti peri, piksi, kurcaci, dan sebagainya.
Tetapi ada juga yang percaya bahwa di hutan itu ada makhluk berbahaya seperti Gorgon dan Siren.
Oh, ini bukan tentang kita orang dewasa.
Ini tentang anak-anak. Lihat, di sini mereka.
Nenek curiga dengan dua pembuat mainan itu.
Tetapi Charles baru saja merusak mainannya dan dia sangat sedih.
Karena cinta nenek pada cucunya, nenek setuju untuk membeli beberapa mainan untuk Charles dan Celine.
Charles dan Celine bermain di rumah selama beberapa waktu dan segera ingin pergi ke dekat sungai untuk bermain dengan mainan baru mereka.
Baiklah, tapi berjanjilah kau tidak akan pergi jauh dan pulanglah dalam 2 jam untuk makan siang.
Charles dan Celine berjalan di dekat sungai favorit mereka dan berlari melintasi padang rumput hijau bermain dengan mainan baru mereka.
Tapi tak lama sesuatu yang aneh terjadi.
Ikuti aku ke takdirmu.
Haruskah kita mengikuti?
Ini sangat indah.
Cahaya yang mengambang itu begitu menawan sehingga Charles dan Celine tidak terkendali tertarik padanya.
Tanpa berpikir, langsung pergi ke sungai.
Ya, ya. Beberapa langkah.
Segera setelah roh itu menghilang, efek hipnotisnya pada Charles dan Celine juga menghilang, dan ada cahaya besar di depan mereka.
Oh, mataku sakit.
Sudah, apa ini lebih baik?
Terima kasih telah menyelamatkan kami. Bagaimana kau bersinar seperti itu?
Aku ingin menceritakannya.
Tapi sekarang ini ada hal yang mendesak.
Tapi tenang saja, aku berjanji akan menemui kalian besok hari.
Dan begitu saja makhluk yang bersinar itu menghilang.
Charles, apakah kita baru saja melihat anak yang bersinar?
Ya, penyelamat kita adalah anak yang bersinar.
Charles dan Celine tercengang.
Tapi mereka memutuskan untuk bersikap wajar dan tidak memberitahu nenek apa pun.
Mereka tidak ingin dia khawatir dan menghentikan mereka untuk kembali menemui anak yang bersinar itu.
Mereka percaya bahwa anak yang bersinar itu adalah orang yang baik.
Mereka hampir tidak tidur malam itu dan terus memikirkan semua yang telah terjadi.
Keesokan harinya mereka buru-buru sarapan.
Dan menunggu dengan sabar di tepi sungai.
Akhirnya dengan cahaya yang terang, penyelamat mereka kembali.
Kami ingin mengucapkan terima kasih lagi.
Kami senang kau ada di sini untuk melindungi kami.
Tapi mengapa kau pergi terburu buru?
Aku adalah anak peri dari kota peri.
Kita tidak seharusnya keluar dari hutan.
Tapi akhir-akhir ini ada banyak roh yang melanggar aturan.
Roh yang kau ikuti adalah salah satunya.
Itu adalah roh.
Dan itu yang berbahaya.
Ia ingin anak-anak mengikutinya dan kemudian membawa mereka pergi.
Anak itu memberitahu Charles dan Celine bahwa ada monster jahat yang berkeliaran.
Dan dia selalu menyusahkan anak-anak.
Kita harus menangkapnya dan membawanya kembali.
Aku sedang mencari dia ketika aku melihat kalian mengikuti roh itu ke sungai.
Tapi kenapa kau pergi terburu buru?
Ya, seperti kau terkejut melihatku, aku juga terkejut melihat kalian.
Aku belum pernah bertemu manusia.
Semoga kalian memaafkan tingkah anehku.
Kau telah menyelamatkan kami dari jatuh ke sungai.
Kami juga belum pernah bertemu peri sebelumnya.
Wow, jadi kau sungguh anak peri?
Charles dan Celine dan anak yang bersinar segera menjadi teman baik.
Anak itu akan membawa mereka naik di putaran angin ajaib.
Huhuhuhu.
aku.
Aku akan muntah.
Dan memberi mereka perosotan ajaib.
Hai, pernah meluncur di atas es?
Oh, lihat betapa bersinarnya kulitmu.
Itu menunjukkan betapa sehatnya kau dan bahwa kau makan sayuran.
Oh, aku akan memasak brokoli sekarang.
Mereka tidak memberitahu nenek tentang teman mereka yang memiliki kekuatan magis.
Mereka takut nenek akan marah kepada mereka.
Brokolinya enak, Nenek.
Kau selalu suka brokoli.
Kau harus makan sayuran, Celine.
Nenek tidak salah, kau tahu.
Banyak kecerdasan dan cahaya peri berasal dari makanan sehat yang kita makan.
Peri, maksudmu apa?
Aku bukan peri.
Terima kasih atas pujiannya.
Benar, kau lucu sekali.
Kalian semua menyembunyikan sesuatu dariku.
Anak peri yang bersinar.
Temanmu ada di sini.
Itu suara monster jahat.
Saat mereka semua bergegas keluar.
Mereka semua terkejut melihat monster terbang besar.
Dan dia sedang marah.
Monster itu terbang besar.

Terima kasih atas informasinya yang baru, Charles.
Semuanya masuk sekarang.
Salah satu dari kalian maju.
Dan berterus terang sekarang juga.
Nenek, kami sangat, sangat menyesal.
Anak yang bersinar itu adalah anak peri.
Dari kota peri.
aku seharusnya mengawasi musuhnya

jangan kukasih perhatianmu

Seharusnya mengawasi monster jahat yang selalu menyusahkan anak-anak dan membawanya kembali.
Tapi aku bertemu Charles dan Celine dan senang bersama mereka dan melupakan misiku.
Sekarang monster itu menemukan kita sebelum aku bisa menemukannya.
Maafkan aku, Nenek. Ini semua adalah salahku.
Tidak, kita semua salah.
Hmm, aku akan berurusan dengan kalian nanti.
Pertama-tama, kita harus melakukan sesuatu tentang mus ini.
Dia bukan hanya seekor lalat, Nenek. Dia adalah monster.
Siapa pun yang menyusahkan anak-anak hanyalah orang bodoh.
Dan mus adalah sesuatu yang bisa aku tangani.
Penangkap Mush sudah siap dengan rencana mereka.
dan mereka juga bisa menangkap moose
dan mereka juga bisa menangkap moose
Kau tidak lain hanyalah seekor lalat.
Aku tidak takut padamu.
Dan aku tidak akan ke mana-mana.
Datang dan bertarung.
Mereka meninggalkanmu sendirian, bukan?
Tidak dalam sejuta tahun, bodoh.
Teman tidak pernah saling meninggalkan.
Datang dan tangkap kami.
Kalian sekarang milikku.
Mengapa aku tidak bisa bergerak?
Hanya sedikit rahasia.

Apa yang terjadi adalah nenek menuangkan madu.
dan itu merupakan suatu perbicaraan di dalam roda madu

Begitu Mush tertarik pada anak yang bersinar itu.
Dia mendarat di tanah dan kakinya terjebak.
Jika itu tidak cukup, ada jaring di bawah madu.
Aku.
Tarik talinya, Charles.
Dan masalah Mush sudah selesai sekarang.
Semua ini tidak akan mungkin terjadi tanpa bantuanmu, Nenek.
Mus akan dibawa kembali ke istana peri.
Nenek, aku tidak percaya.
Kau membantu kami setelah kami membuat kesalahan besar dengan berbohong dan menyembunyikan kebenaran darimu.
Tentu saja akan kutolong.
Kalian semua adalah anak anakku dan aku melindungi anak anakku dengan segala cara.
Bahkan jika orang tua kesal pada anak-anak mereka karena melakukan kesalahan.
Kami tidak pernah berhenti mencintaimu.
Kalian memiliki keberanian untuk mengatakan yang sebenarnya.
Dan aku bangga dengan kalian untuk itu.
Terima kasih, Nenek.
Terima kasih, Nenek.
Nenek, bisakah anak yang bersinar itu menemui kita sesekali?
Kami akan berhati hati, kami berjanji.
Iya, Nenek, aku mohon.
Tentu saja bisa.
Tapi kalian harus berjanji lagi padaku.
Kau akan memakan brokolimu, Celine.
Anak yang baik.
Dengan demikian, semua orang senang.
Ya, kecuali untuk Mush.